Gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono mengunjungi warga Jakarta Utara.
Putra sulung Susilo Bambang Yudhoyono ini bertemu dengan warga yang huniannya terancam digusur.
Warga Penjaringan Jakarta Utara menyambut kedatangan Agus Harimurti di kampung mereka.
Warga berharap Agus Yudhoyono bisa menjamin bahwa mereka tidak akan digusur.
Seandainya ia terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Selain mengunjungi warga Penjaringan, Agus juga menggelar pertemuan dan sholat Jumat bersama warga luar Batang, Jakarta Utara.
Meski belum resmi ditetapkan sebagai calon gubernur DKI, Agus mulai memperkenalkan diri sebagai calon gubernur alternatif.
Merasa sangat bersyukur, berterima kasih, merasa sangat terhormat. Semoga perjuangan kami diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya merasa terharu melihat semangat yang luar biasa, pancaran mata dari Bapak Ibu sekalian yang benar-benar menginginkan perubahan. Mudah-mudahan, insya Allah saya menjadi alternatif untuk memimpin Jakarta.
Untuk bisa membawa perubahan ke arah Jakarta yang semakin baik, semakin aman, semakin adil dan sejahtera.